Kedatangan jenazah Antonius Gunawan Agung, petugas ATC di Bandara Mutiara Sis Al-Jufri Palu,
Disambut keluarga dan rekan korban di Makassar, Sulawesi Selatan pada Sabtu malam.
Jenazah Antonius Gunawan Agung tiba di rumah duka Jalan Onta Baru,
Kecamatan Mamajang, Makassar, sekitar pukul 8.30 malam dan disambut ratusan orang.
Keluarga dan rekan korban tak kuasa menahan tangis.
Bahkan Nenek Agung jatuh pingsan saat peti jenazah dibuka.
Kabar meninggalnya Agung sendiri didapat pihak keluarga dari media sosial. Memang dia sangat bersosialnya sangat bagus waktu remajanya. Teman-temannya sering sekali tidur di sini, belajar bersama.
Sementara itu, Direktur Airnav Indonesia, Novin Rianto, mengatakan Agung dikenal sebagai sosok yang baik.
Pengorbanan Agung dinilai sangat berharga.
Agung diketahui masih bertugas memandu pesawat hingga akhirnya kehilangan nyawa.
Antonius ini betul-betul orang kami yang paling besar ya pengorbanannya.
Hanya karena melayani pesawat yang harus disafety-kan sehingga beliau sampai berkorban, kehilangan nyawanya.
Melayani penerbangan ini, yang lain-lainnya mungkin pada lari, beliau malah tetap di situ.
Pihak Airnav bersama Kementerian Perhubungan dan BUMN memberikan penghargaan setinggi-tingginya kepada korban.
Agar dapat menjadi contoh bagi semua orang.
Ibnu Munsir, Makassar.